Aliran Kali Bekasi, Kota Bekasi, Jawa Barat kembali diselimuti busa putih.
Fenomena yang terjadi kesekian kalinya tersebut diduga karena air kali tercemar limbah.
Warga berharap pemerintah Kota Bekasi dapat mengatasinya agar tidak terulang kembali.
Seperti inilah kondisi aliran Kali Bekasi yang berubah warna pada Sabtu siang.
Jika dilihat lebih seksama, warna putih tersebut ternyata busa yang menyelimuti permukaan kali.
Di pintu air Bendung Bekasi di Jalan Hasibuan, Bekasi Timur, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Kejadian ini bukan pertama kalinya terjadi.
Sebelumnya, beberapa waktu lalu air Kali Bekasi juga sempat tercemar limbah dan diselimuti busa.
Menurut warga, busa putih langsung muncul secara tiba-tiba.
Tak jarang para pengendara yang tengah melintas sengaja untuk berhenti dan mengabadikan momen timbulnya busa di aliran sungai.
Rusaknya apa, kena aliran limbah lah, limbah-limbah buangan limbah pabrik gitu.
Udah sering belum sih, Bang?
Sering waktu itu beberapa bulan lalu kalau nggak salah.
Itu sama kayak gini, malah lebih parah kayaknya.
Wakil Wali Kota Bekasi yang meninjau langsung aliran Kali Bekasi menyatakan pihaknya tengah melakukan penyelidikan.
Atau penelusuran aliran kali guna mencari penyebab terjadinya pencemaran.
Dia juga mengakui bahwa pencemaran air di Kali Bekasi ini bukan yang pertama kali terjadi.
Bahkan, Pemkot Bekasi beberapa waktu lalu sudah memberikan peringatan hingga penyegelan.
Kepada industri yang kedapatan membuang limbah di Kali Bekasi.
Secara sengaja.
Kami sudah menurunkan tim yang sudah mulai menelusuri kondisi Kali Bekasi.
Karena mulai terjadi busa adalah di setelah bendungan.
Tapi kemudian ke hulunya hampir tidak ada kelihatan perubahan ya.
Walaupun memang sedikit hitam, tapi memang karena memang kondisi air yang di hulu juga sedikit.
Tetapi bau tidak ada dan ini kita sedang lacak ya, dengan kita nanti akan lakukan tes.
Di segmen mana yang kemudian terjadi pencemaran dan oleh sebab apa?
Warga berharap pemerintah mampu mengatasi persoalan limbah yang kerap terjadi di wilayah ini.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.